Apakah Anda sudah makan siang?
Untuk Anda yang sedang ingin makan yang berkuah.
Sebelum ke menu soto kita hari ini,
Tahukah Anda berbagai hidangan jenis soto yang ada di Indonesia awalnya berasal dari mana?
Jawabannya justru tidaklah dari Indonesia.
Melainkan negara Cina.
Karena sifat orang Cina ini melakukan diaspora ke berbagai wilayah.
Dan salah satu profesi yang ditekuni oleh mereka itu adalah berjualan.
Termasuk berjualan makanan.
Soto ini kemudian menyebar ya dari Semarang.
Kemudian mereka berdiaspora ke berbagai wilayah.
Ke Jawa Timur, terus kemudian ke Jawa Barat, ke Batavia, ke Jakarta saat itu.
Berbagai hidangan Nusantara.
Bisa dinikmati bukan hanya di tempat asalnya saja.
Nggak usah jauh-jauh.
Kali ini saya akan mengajak Anda mencicipi menu-menu soto dari daerah Indonesia.
Tapi tempatnya di Jakarta.
Makanan berkuah asli Indonesia ini memiliki rasa dan komposisi yang berbeda-beda di setiap daerahnya.
Soto asli Medan Pak Syamsuddin ini salah satunya.
Soto legendaris sejak tahun 1930 ini berada di wilayah Kemayoran, Jakarta Pusat.
Rumah makan ini.
Menawarkan soto dengan pilihan isian ayam.
Nah, ini merupakan rumah makan soto cabang dari Medan.
Dan saya pesan di sini soto campur.
Jadi ada daging,
Dan rasanya empuk.
Kuahnya dia pakai santan.
Nggak pakai susu.
Ditambah kalau biasanya kita makan pakai soto cabenya cabai merah.
Di sini cabenya cabai hijau.
Ditambah sama kentang.
Perpaduan yang mantap.
Untuk menikmati satu porsi hidangan di sini,
Anda perlu merogoh kocek Rp35.000 hingga Rp60.000 per porsi.
Dari Sumatera Utara.
Saya beralih ke kuliner Jawa Barat, yaitu Soto Bogor Saroja.
Soto Bogor ini terletak di wilayah Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
yang telah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
tapi kalau di sini ada berita berita
Pakai daging.
Dan yang beda di sini bisa pakai bakso.
Baksonya pun nggak banyak tepung.
Nah, saya nggak tahu nih kalau kata Bu Yayu nih.
Udah sering makan di sini?
Karena memang ini salah satu soto mie favorit saya.
Saya kenal di sini tuh sejak 20 tahun yang lalu.
Harga satu porsi soto mie Saroja terbilang lebih mahal dibanding soto mie pada umumnya.
Yaitu 35.000 per porsi.
Harga tersebut sesuai dengan hidangan dan banyaknya daging yang disajikan.
Tempat icip soto terakhir saya adalah soto Banjar dan sate tulang Borneo.
Yang bertempat di salah satu perumahan wilayah Kembangan, Jakarta Barat.
Nah, sekarang saya lagi nyobain soto Banjar.
Dan khasnya biasanya makannya bukan sama nasi,
Tapi sama ketupat.
Jadi di sini ada bihun juga.
Kemudian juga ada irisan telur bebek.
Sama ada ayam kampung juga.
Kuahnya di sini dia pakai susu.
Jadi nggak terlalu kental.
Nggak terlalu asin juga.
Dan makannya bareng sama sate tulang.
Jadi ini bukan tulang semua ya.
Daging ayam dicampur tulang.
Diiris dan dibuat sate.
Ditambah dengan sambalnya di sini pas banget.
Sambal cabai tomat.
Kemudian juga ditemenin sama minuman khas orang Banjar.
Rasanya seperti frambosa.
Kita cobain. Seger.

Banjir. Saya.

ini asli rasa banjar
Rasanya pas.
Gimana, Pak?
Apalagi satenya.
Untuk menikmati hidangan di sini,
Anda perlu merogoh kocek 50 sampai 75 ribu rupiah per porsinya.
Itulah tadi tiga pilihan soto khas Nusantara.
Sudah tahu mau mencicipi
Jangan terlalu banyak ya.
Karena bisa memicu kolesterol. Sandra Insanasari, Kurnia Yuniarwan,